Tufa, tunggu di sini ya.
Kamu ini siapa sebenarnya?
Taruh uang di beduk.
Pakai pita juga.
Mas punya uang dari mana sih belanja-belanja kayak gini?
Mas jawab dong.
Dari orang tuanya Tufaila.
Jadi Mas sudah ketemu sama mereka?
Yaudah, Mas kalau kayak gitu.
Itu.
Bakar baju-baju ini.
Tahu dulu uangnya dari mana?
Iya.
Uang dari orang tuanya.
Dari orang tua kandungnya.
Aku nggak tahu.
Kata yang ngasih.
Katanya orang tuanya udah meninggal.
Sering kambuh juga bukannya berobat.
Mas, kamu itu udah capek ngerawat anak itu.
Berhak dong kamu sama uangnya.
Nah, itu uang masa depannya buat Tufa.
Aku gak berhak.
Dasarnya kamu tuh sok alim banget sih.
Kamu tuh udah diperbudak sama anak itu.
Mana sih tuh anak dipanggilin kok nggak datang-datang ya?
Lagian kamu panggil dia beduk.
Mas, dari kecil juga aku panggilnya dia Beduk.
Dia juga tahu kok.
Lagian kamu sendiri juga kan yang bilang kalau orang tuanya dia itu beduk.
Ada apa, Bu?
Tuh kan datang.
Kamu udah bersihin bak belum?
Kok belum sih?
Ibu kan udah suruh dari siang.
Memang aku yang larang tadi.
Aku lihat dia lagi mau bersihin bak.
Aku bilang jangan.
Lagian kamu ini, Tufail itu masih terlalu kecil.
Terlalu berat buat dia.
Berat, berat segala.
Mas, anak seumuran dia tuh udah banyak yang cari uang sendiri.
Nah, itu contoh yang salah.
Mas tuh terlalu berlebihan, tau gak sih?
Manjain dia, lihat aja nanti gedenya pasti dia ngeluncak.
Tufaila siap-siap ya, sebentar lagi maghrib.
Terus Nabi Sulaimannya bilang sama Ratu Balkis.
Memang kerajaannya sudah dipindahkan.
Anak beduk.
Nggak boleh ngeledekin orang begitu. Dosa.
Sebenarnya Tufa ini anak siapa sih?
Ya anaknya ayah lah.
Kok nanyanya begitu?
Kalau Tufa itu anak beduk.
Ibu pernah bilang.
Kalau tufa itu ditemuin dalam beduk.
Emang benar ya?
Enggak, itu nggak bener.
Ceritanya bukan begitu.
Kan Tufaila.
Kan waktu kecil suka ikut sama ayah kan ke musola.
Terus ikut mukulin beduk, mainan beduk.
Nah, ibu tuh suka kesepian di rumah.
Makanya ibu kesel.
Ini lanjut lagi ceritanya.
Terus habis main cerita.
Tufa pukul beduknya ya.
Cepat, ayah apa Tufa? Tapi harus rapi. Tapi harus.
Gimana?
Saya nggak rapi. Harus diulang lagi.
Tufa, tunggu di sini.
Kamu ini siapa sebenarnya? Kenapa kamu sembunyi-sembunyi taruh uang di beduk? Kenapa?
Saya suruhan orang tuanya Tufa.
Kalau kamu orang suruhannya orang tuanya Tufa, pasti kamu gak akan sembunyi-sembunyi.
Pasti ngomong terus terang sama saya.
Kalau kamu nggak cerita, saya nggak akan lepasin kamu.
Tolong saya minta kamu ceritakan semuanya.
Saya udah nebak, saya udah curiga sebelumnya.
Terus kenapa Tufa ditinggalin begitu aja waktu itu? Kenapa?
Saya terpaksa, Mas. Saya terpaksa menyembunyikan Tufa di sana.
Karena Tufa bakal dijual sama bapaknya ke luar negeri.
Astagfirullahaladzim. Kenapa setega itu?
Bapaknya Tufa adalah seorang penjahat. Dia kepala sindikat penjualan anak luar negeri.
Anak tanpa pernikahan, Mas.
Memaksa saya untuk menggugurkannya.
Tapi naluri keibuan saya menolak untuk itu.
Makanya saya mempertahankannya.
Dan saya membohongi dia.
Sampai akhirnya Tufa lahir.
Tapi akhirnya ketahuan juga, Mas.
Dia terus memaksa untuk membawa Tufa ke luar negeri.
Tapi saya terus menolaknya.
Lalu saya terpaksa memasukkan Tufa di dalam beduk musola itu.
Saya tiap bulan.
Tiap bulan saya datang untuk memberikan uang kepada.
Dan saya taruh di.
Di beduk musola itu.
Jangan ceritakan ini sama Tufa.
Kamu gak akan ambil Tufa lagi kan?
Mas jangan khawatir.
Tufa akan lebih bahagia kalau sama.
Bapak yang membesarkannya dan menyayanginya.
Tapi biar gimana pun.
Tufa harus tahu siapa orang tua kandung sebenarnya.
Kalau Tufa sudah dewasa.
Baru saya beritahu dia.
Ayo kita pulang yuk.
Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi. Iya. Ya. Pak Fikri. Pak Fikri. Pak Fikri. Astagfirullahaladzim. Iya. Ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.